Seorang pengendara motor di Jombang tewas seketika setelah motornya menabrak truk trailer dari belakang.
Diduga tabrakan terjadi akibat korban mengantuk saat berkendara sehingga tidak bisa mengendalikan laju motornya.
Sumaryanto, warga desa Jatirejo, Kecamatan Loceret, Kabupaten Nganjuk langsung tewas seketika setelah motor yang dikendarainya menabrak truk trailer di Jalan Raya Jombang, Surabaya, Kecamatan Peterongan, Jombang.
Korban tewas mengenaskan dan tubuhnya tertindih motornya sendiri.
Saksi mengatakan korban tampak memacu motornya dengan kecepatan sangat tinggi dari arah Jombang menuju Surabaya.
Diduga karena mengantuk, motor korban langsung menghantam bagian belakang truk trailer di depannya tanpa korban sempat mengerem.
Akibatnya motor dan korban terpelanting jatuh ke aspal hingga korban tewas seketika.
Itu nabrak sendiri, Mas.
Truk kontainer.
Truknya lagi jalan.
Jalan, sama-sama jalan.
Dia dengan kecepatan tinggi yang kecelakaan tadi.
Oleh petugas, jenazah korban langsung dievakuasi dan dibawa ke Rumah Sakit Umum Jombang.
Sementara sopir truk trailer langsung kabur begitu tahu korbannya tewas.
Sopir tersebut sekarang sedang dalam pencarian oleh kepolisian.